Kawanan macan tutul salju terlihat berada di wilayah barat laut Xinjiang, Tiongkok.
Terekam dalam beberapa kamera tersembunyi.
Para sukarelawan pimpinan Sing Rui memasang 100 kamera inframerah di area seluas 100 km persegi.
Di kawasan pegunungan Nansan pada 2014 lalu.
Kamera-kamera tersebut dipasang di kawasan ini untuk mengidentifikasi perilaku.
Dan tempat tinggal spesies macan tutul salju yang hampir punah.
Tercatat terdapat 20 ekor macan tutul salju yang tertangkap kamera.
Dari perkiraan total populasi macan tutul yang tinggal 5.000 ekor.